Pengguna yang memang bikin onar, kita serahkan ke kepolisian Cikarang Utara.
Jadi di Stasiun Manggarai ini keributan betul terjadi di tanggal 1 kemarin ya.
Tepatnya di pukul 19.45 karena mau menjelang malam.
Di mana ada rombongan yang baru turun di Stasiun Manggarai.
Mau di hall satu tiba-tiba menyerang ke rombongan yang lain.
Di sana terjadi keributan, melihat keributan itu.
Petugas kita yang terdiri dari PKD dan BKO Marinir langsung sigap melakukan.
Pengamanan. Ya, karena dengan keributan itu kan mengganggu pengguna lain.
Jadi setelah diamankan, ada rombongan yang lain itu tetap di peron.
Akhirnya mereka disuruh naik dengan kereta tujuan ke Cikarang.
Sedangkan yang lain karena sudah kejar-kejaran.
Akhirnya keluar dari stasiun dari gate barat dan timur.
Oke, jadi setelah itu kan setelah.
Setelah kejadian keributan selesai, memang sudah tenang, kondisi sudah kondusif.
Tapi petugas kami masih melakukan penyisiran di area stasiun.
Untuk lebih mengamankan kondisi stasiun.
Dan berkoordinasi dengan stasiun Cikarang.
Di mana stasiun yang menjadi tujuan dari rombongan yang melakukan keributan di Stasiun Manggarai.
Nah, di stasiun Cikarang itu ternyata mereka masih ada keributan.
Tapi karena petugas kita sudah koordinasi.
Akhirnya keributan tersebut dapat diselesaikan, direlai sama petugas kita.
Pengguna yang memang bikin onar, kita serahkan ke kepolisian Cikarang Utara.
Saya Audrey Chandra, saksikan program-program Kompas.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.